Pemirsa, pernahkah Anda menyaksikan tarian Free Jackson dari Slovenia?
Atau Surkon Folklore dari Uzbekistan.
Atau bahkan Kathak dari India Utara.
Jika belum, maka jangan sampai ketinggalan ikuti serunya.
Di Bojonegoro, Jawa Timur dalam liputan berikut ini. Dibuka dengan penari Tenggul. Nah, pasti masih asing juga kan? Tenggul adalah tarian khas Bojonegoro. Penarinya menggunakan make up seperti topeng. Meliuk lincah jenaka, tiga penari.
Perpaduan penari Tengul, penari Gandrung Banyuwangi, dan penari Dayak.
Membius deretan penonton bermata biru dan berkulit pucat.
Tak berselang, pemain band mariachi memainkan musiknya.
Deretan pemuda-pemudi Hispanik menghentak panggung dengan tariannya.
Seperti menyaksikan film Antonio Banderas.
Tarian folklore Agua Calientes dari Meksiko.
Yang bercerita tentang gadis penyihir mencari pasangan.
berhasil mencari pasangan
Berhasil menyihir penonton untuk turut menari bersama.
Setelah santai sejenak,
Panggung dihentak tarian kuat dan rancak dari Rampo Aceh.
Membawakan tari Mesare-Sare.
Penonton menahan nafas.
Menyaksikan gerakan yang melambangkan kehidupan rakyat Aceh.
Dalam bercocok tanam.
Seragam yang warna-warni dan gerakan kompak.
Tampak sangat berkarakter.
Selanjutnya adalah tari Frizexon dari Slovenia.
Penari bermata biru berkulit pucat ini berpasangan berdansa di panggung.
Menggambarkan perayaan Hari Anak.
Mereka berjalan dan bermain dari rumah ke rumah.
Kain tenunan tangan indah dibentangkan di panggung.
Kostum tari berwarna-warni mereka pun handmade.
Tarian bertempo tinggi dengan wanita-wanita cantik ini berasal dari Uzbekistan.
Sukon Folklore Song Popuri, nama pertunjukan ini.
Dan termasuk tarian kuno Uzbekistan yang masih lestari hingga kini.
Babak selanjutnya, seruling mulai memasuki indera pendengaran.
Kain sari merah menyala penuh pernak-pernik bergerak lincah.
Lagu-lagu yang tak asing adalah delegasi India.
Diiringi lagu Hindustan, menari lincah di panggung.
Tari Kathak yang berasal
Berasal dari India Utara dan Pakistan ini membuat penonton seperti melihat film Shah Rukh Khan.
And everything was in a very great way.
Decorations, costumes, and.
The first impression, the first thing that is associated with this festival is like.
Costumes of Indonesia.
Dancers, but really bright, colorful.
And everyone was full of emotions and we really enjoyed.
Perasaannya itu juga seneng dan bangga juga bisa ikut bersama nari gitu.
Dan bisa menambah pelajaran buat kami gitu.
Pengalaman banget sih bisa ketemu dengan negara lain.
Nampilin tarian tradisional daerahnya.
Terus bisa lihat tarian lain juga itu seru banget.
Bangga juga sebagai Bojonegoro, orang Bojonegoro bisa melihat tarian dari luar negeri.
Bojonegoro Tanggul International Folklore Festival atau BTIF dimulai tahun 2019.
Setelah sempat terhenti karena pandemi,
Kini BTIF kembali digelar dengan mengundang empat negara.
Meksiko, Uzbekistan, Slovenia, dan India.
Bagaimana orang mengenal Thengul ini sebagai salah satu warisan budaya di Indonesia.
Yang perlu dilaksanakan terutama dari Bojonegoro.
Maka untuk mengangkat ini kita buat tajuknya adalah.
Menjelang malam, para delegasi diajak menikmati wisata Kahyangan Api.
Selain menyaksikan seni sandur, seni drama khas Bojonegoro.
Ratusan peserta Betif bisa menikmati panasnya api abadi di Kahyangan Api.